Luapan air Sungai Bengawan Solo di Blora, Jawa Tengah yang menggerus tebing jalan yang menghubungkan dua kecamatan.
Akibatnya longsor pun terjadi dan menutup jalan penghubung itu.
Tebing jalan longsor sepanjang 70 meter dengan lebar 6 meter ini terjadi akibat tergerus derasnya luapan air sungai Bengawan Solo.
Longsornya tebing jalan menutup jalan penghubung antara Kecamatan Cepu dan Kedungtuban, Blora, Jawa Tengah.
Saat ini di sekitar lokasi juga telah dipasang garis larangan melintas oleh petugas.
Seluruh kendaraan dilarang melintas karena dikhawatirkan terjadi longsor susulan mengingat intensitas hujan yang masih tinggi.
Dan ini memang solusinya harus dipaku ya Pak.
Karena dulu udah dibronjong, tapi karena arus.
Sungai ini kalau pas deras-deras ini langsung tikungan ya, sehingga terjadi longsor kembali.
Sebagai langkah penanganan awal akan dilakukan pemasangan fondasi cerucuk kayu untuk mencegah terjadinya longsor susulan. Megananda, Kompas TV, Blora, Jawa Tengah.